Waktu terus berjalan, tanpa sadar diriku sampai di ujung.
Salah satu member JKT48, Melody Nurramdhani Laksani, akan segera lulus dari supergroup yang telah menaunginya selama hampir 7 tahun tersebut.
Untuk melepas kepergian Melody, sejumlah personel JKT48 dari berbagai generasi akan tampil dalam konser yang bertajuk Melody Graduation Concert.
Konser ini akan diadakan pada 24 Maret di Casablanca Hall, Mall Kota Kasablanka, Jakarta Selatan.
Dikasih apa ya, penghargaan mungkin sama JKT48 biar diadain konser, tapi ada juga yang event aja di teater.
Karena kan kalau berhenti sebagai member tuh ada graduate, ada mengundurkan diri dan ada keluar.
Tapi kalau yang graduate pasti dibikinin acara, baik itu konser ataupun event di teater.
Dalam konser kelulusan, ia akan tampil bersama anggota JKT48 lainnya.
Dua di antaranya adalah Rizka Fairunisa atau Ika dan Alisa Sanzia atau Aca.
Bagi Ika dan Aca, konser kelulusan Melody akan menjadi konser yang ketiga kali.
Sebelumnya mereka juga tampil dalam konser kelulusan Jessica Veranda Tanumihardja dan Haruka Nakagawa.
Kalau pengganti Kak Melody nggak ada.
Melody itu cuma satu, bawelnya cuma satu, tegasnya cuma satu, terus cara dia memperhatikan membernya itu cuma paling beda sendiri gitu kan. Karena.
Karena yang lainnya itu punya warna sendiri, Kak Melody juga punya warna sendiri, jadi kayak nggak ada yang bisa gantiin Kak Melody.
Melody merupakan salah satu anggota JKT48 yang memiliki banyak penggemar.
Selain menjabat sebagai manajer umum teater, ia juga merupakan kapten tim T dari JKT48.
Banyaknya penggemar Melody terbukti dari panjangnya antrean penggemar untuk bisa berjabat tangan atau handshake dengan Melody.
Namun anggota JKT48 mengaku tidak takut. JKT48 kehilangan penggemar karena Melody lulus.
Konsernya Kak Melody ini kan all member datang kan, dan kayak all member masing-masing sendiri tuh punya peran masing-masing kan.
Jadi kayak kalau aku dan tim aku pasti punya.
Surprise tersendiri buat Kak Melody.
Kita pasti bakalan nyiapin sesuatu yang berbeda buat gimana sih hari terakhir konser bareng-bareng Kak Melody.
Pasti kita bakalan ngasih unjuk yang terbaik karena kita mau ngasih kesan yang baik juga kan buat last konsernya Kak Melody gitu.
Selain merasa sudah cukup mendapat pengalaman di JKT48, ingin menjadi pembawa acara berita merupakan alasan Melody ingin lulus dari JKT.
JKT48. Apalagi Melody.
Saat ini telah dilantik sebagai Duta ASEAN Jepang bidang Food and Agriculture.
Dini Apriliana, Jakarta.